Indonesia sebagai negara yang kaya dengan alam juga kaya dengan hutan yang memang sepatutnya dilindungi oleh negara.
Akan tetapi di banyak ya daerah kehutanan itu sendiri juga dihuni oleh masyarakat, termasuk masyarakat adat.
Nah, bagaimana memastikan bahwa hutan kita tetap dijaga dengan lestari, akan tetapi hak masyarakat, khususnya masyarakat adat untuk mengelola dan mencari kehidupan dari hutan itu juga tetap dijaga.
Oleh sebab itu perlu dibuat semacam hutan adat.
Nah, kali ini Insight berada di Kecamatan Kiri Hulu di Kabupaten Kampar.
Kita akan melihat salah satu contoh.
Dari hutan adat yang dikelola, namanya hutan adat Gajah Bertalut.
Nah, untuk itu belum ada jalan, jadi kita harus ke sana dengan menggunakan sampan-sampan tradisional ini dan akan memakan waktu kira-kira 2 jam.
Jadi jangan lupa ikuti perjalanan Insight kali ini masuk ke dalam.
hutan adat merupakan satu kesatuan yang tak terpisahkan dengan masyarakat

Hutan adat merupakan satu kesatuan yang tak terpisahkan dengan masyarakat adat.
Kekayaan alam yang terdapat di hutan telah menopang kehidupan sehari-hari masyarakat adat dan titipan bagi generasi yang akan datang.
Pada 2013 lalu, Mahkamah Konstitusi mengabulkan sebagian uji materi Undang-Undang Nomor 41 Tahun 1999 tentang Kehutanan.
Dalam putusannya, MK menegaskan hutan adat adalah hutan yang berada di wilayah adat dan bukan lagi hutan negara.
Alhasil, puluhan juta hektare hutan adat yang tadinya diklaim sebagai hutan negara diakui keberadaannya dan dapat dikelola oleh masyarakat adat yang menempatinya.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada 2017 kembali mengakui sekitar 790 hektar hutan adat di Indonesia.
Dengan demikian, total luasan hutan adat yang mendapat pengakuan pemerintah mencapai hampir 14.000 hektare.
Hingga Maret 2018, pemerintah memproses sekitar 6,25 juta hektare.
Dan 13 usulan wilayah hutan adat yang baru masuk.
Pemerintah pun terus melakukan analisis dan menghimpun hal-hal yang menjadi catatan serta aspirasi dari berbagai pihak.
Dalam penetapan hutan adat, KLHK mengakui memerlukan dukungan pemerintah daerah.
Peran pemerintah daerah menjadi sangat penting dalam pengakuan hak masyarakat adat dan simpul negosiasi.
KLHK pun mencadangkan usulan hutan adat dalam peta kehutanan.
Tujuannya untuk mempercepat dan mengurangi risiko.
Konflik ataupun mengamankan wilayah agar tidak terbebani izin.
Sampan kita sudah menunggu.
Narasumber kita sudah menunggu juga.
Halo, selamat pagi Pak Bupati dan juga.
Selamat pagi, Pak Bupati dan juga Pak.
Jadi nanti yang akan mengantar saya, kita akan masuk ke hutan adat Gajah Betalut.
Itu di Batu Songgan ya namanya, Kekhalifahan.
Di sini ada Bupati Kabupaten Kampar, Pak Aziz Zainal.
Dan di sini juga ada, ini namanya keren sekali.
Sebenarnya namanya Pak Manto.
Tapi gelarnya itu Bapak.
Pak Datuk Godang Khalifah Batu Songgan.
Nah, mungkin kita akan langsung saja ke sana ya.
Perjalanan berapa lama?
1,5 sampai 2 jam.
1,5 sampai 2 jam.
Ya, yuk kita mulai.
Ya, kita mengarungi Sungai Subayang.
Subayang di Kecamatan Kampar.
Hulu di Kabupaten Kampar.
Saya ditemani oleh Pak Bupati Kabupaten Kampar, Pak Aziz Zainal, dan juga Pak Dato Khalifah Batu Songgan.
Ini namanya itu luar biasa ya karena di.
Datu Godang.
Khalifah Batu Sanggan.
Khalifah Batu Songgan.
Jadi nama negara ini Khalifah ya, memang dari sanonya.
Dari turun temurunnya.
Dari turun temurunnya.
Pak Dato ini sebagai.
Yang menjadi penguasa lah.
Coba mungkin Pak Dato, saya panggilnya Pak Dato aja nggak apa-apa ya.
Pak Dato, apa ininya istilahnya dari segi adatnya, bentuk dari masyarakat itu sendiri di sini?
Sedikit mungkin saya bercerita masalah Subayang, Bu ya.
Subayang ini asal katanya dari terbayang-bayang.
Nah, itu jasa katanya.
Jadi wayang ini 2000.
Tahun yang lalu sudah dihuni oleh masyarakat-masyarakat adat.
Yang kalau kita tengok masyarakat adat itu tinggalnya terpencil-pencil, diisi oleh komunitas masyarakat adat sendiri secara turun-temurun.
Semenjak dahulu.
Itu dia. Jadi turun temurun. Turun temurun. Berapa generasi? Kalau generasi.
Mungkin tidak bisa kami hitung lagi, Bu.
Kalau keturunan kekhalifahan yang masuk saya.
Itu sudah 13 khalifah yang tercatat.
Sebelum itu nggak tercatat.
Nama Arti Khalifah ya, biasanya kita mengartikannya dengan lain ya.
Tapi dalam hal ini artinya itu sebenarnya apa ya?
Khalifah itu diawali dengan masuknya Islam ke Kampar Kiri, Bu.
Sebelum itu kami tidak nama khalifah, mungkin datuk, seorang datuk pimpinan wilayah adat gitu ya.
Dengan adanya masuk Islam tahun 1111 Masehi ke Kampar Kiri itu masyarakat sini sudah punya undang-undang adat dan hukum adat tersendiri.
Kemudian setelah masuk Islam, itu masyarakat sini menerima dengan baik Islam itu sendiri.
Kemudian undang-undang adat itu ada yang ditambah yang tidak sesuai dengan agama itu sendiri, itu dibuang.
Jadi yang sesuai dengan agama itu adanya dikatakan adat yang bersadikan syarak, syarak bersadikan kitabullah.
Bapak Bupati sendiri adalah masyarakat adat Kabupaten Kampar itu sendiri, Pak.
Jadi di sini ada dua pemimpin.
Ini pemimpin daerah, tapi ini pemimpin adat.
Bagaimana? Ini kan ada khalifah ya yang merupakan pemimpin adat, tapi ada juga ya bupati ya sebagai pemimpin daerah sini.
Bagaimana hubungan koordinasi khususnya administrasi dengan pemimpin adat ini, Pak?
Ya, yang pertama tentu secara pemerintahan kita membawahi para camat, kepala desa, kepala dusun, RW sampai ke RT.
Itu secara pemerintahan yang ada di Kabupaten Kampar.

Kabupaten Kampar ini terdiri dari 21 kecamatan.
Di sini ini satu kecamatan.
Satu kecamatan Kampar Kiri Hulu.
Nah, ini termasuk pemerintahan Kabupaten Kampar yang salah satunya adalah Kekhalifahan Datuk Godang ini.
Talipan di Batu Sanggan ini.
Nah, ini pucuk adat.
Setelah masuknya Islam ke sini, beliau ini ditambah dengan nama Khalifah.
Khalifah itu.
Panutan baik secara adat panutan.
Dia juga panutan secara agama.
Jadi dia ini tidak bisa main-main lagi nih.
Artinya panutan umat.
Ya, ada Tuak Godang ya.
Datuk Godang itu adatnya.
Khalifah itu kekhalifahan secara Islami.
Nah, dalam konteks ini ada 9 desa nih Bu Desi.
Satu kecamatan ini ada 9 desa.
Mulai dari Gema tadi, Tanjung Belit, Muara Bio, sampai nanti kita ke Gajah Betalut.
Jadi di sepanjang sungai ini ada 9 desa yang kami mengistilahkan masih daerah termasuk tergolong tertinggal.
Nah, untuk itulah pemerintahan Kabupaten Kampar bekerja sama dengan semua elemen, termasuk pada khalifah-khalifah yang ada.
Bagaimana membangkitkan, melestarikan budaya-budaya yang ada di sekitar Kampar Kiri Hulu ini.
Tadi disebutkan bahwa banyak desa sini.
Masih sifatnya tertinggal ya.
Jadi bagaimana menentukan kira-kira cara-cara untuk memperbaiki kesejahteraan masyarakat?
Apa yang diinginkan oleh masyarakat itu selama ini apa dan bagaimana dilakukannya dan kolaborasinya itu dalam bentuk apa?
Formatnya sudah ada, Bu Desi.
Artinya kalau di daerah ini hutan-hutan lindung, hutan-hutan adat yang harus kita lestarikan.
Yang utama kita carikan potensi-potensi apa yang bisa membangkitkan ekonomi kemasyarakatan di daerah ini.
Terutama pariwisata tentunya.
Nggak ada lagi yang lain.
Karena kalau kita berbicara hutan tidak boleh.
Hutan itu diambil oleh masyarakat.
Jangankan mengambil hutan.
Untuk berbuat sesuatu aja merusak hutan tidak boleh.
Apalagi seperti batu yang ada di sungai juga tidak boleh.
Jadi ada larangan namanya.
Cuma ada sungai larangan, ada lubuk larangan, ada hutan.
Nah, potensi hutan.
Hutan adat di sini, di Kampar Kiri Hulu ini.
Dari 1,3 juta kawasan yang ada di Kabupaten Kampar.
Itu 590.000 itu ada di kawasan hutan lindung.
Bukan hutan lindung, hutan secara keseluruhan.
Nah, ini yang berpotensi dari 591 ribu berarti.
Itu ada di Kampar.
Artinya sudah bagus Kampar ini.
Pelestariannya sudah bagus.
Kemudian dari 590 ribu itu ada 237 ribu yang berpotensi dijadikan hutan adat.
Cuma yang tercatat saya baru 14.000 saja.
Ribu itu adanya di Gajah Betalun hanya 4.
Nah, inilah kita bagaimana upaya dan usaha kita bersama.
Tali bapilin tigo tadi.
Tunggu tigo sajarangan.
Adat, agama, pemerintah itu bersatu padu.
Bagaimana kita memberdayakan masyarakat.
Meningkatkan hasil masyarakat.
Supaya hutan tidak rusak.
Tetap lestari dan masyarakatnya sejahtera.
Inilah format yang kita upayakan.
Di daerah ini kalau kita lihat ya.
Luar biasa cantiknya, alamnya, indahnya, dan memang perlu dan harus dilestarikan ya.
Pak Bupati tadi mengatakan bahwa.
Jumlah penduduknya bukannya bertumbuh, tapi justru berkurang.
Nah, ini bagaimana?
Ya.
Isu.
yang pertama adalah
Kecamatan.
jumlah penduduknya ini
Ditemani oleh Bupati Kampar Aziz Zainal dan juga pemimpin adat Datuk Godang Khalifah Batu Sanggang.
Luar biasa cantiknya di sini.
Dan sampan hanya satu-satunya cara ya kita untuk ke desa-desa di sini.
Tapi ini menurut saya ini bisa dimanfaatkan sebagai atraksi pariwisata ya, karena daerah ini luar biasa.
Jadi ada dua keindahan, airnya bersih dan jernih, alamnya masih lestari.
Yang kedua memang satu-satunya jalan hanya ini.
Jadi ini tinggal mempromosikan.
Kalau BRI dan CNN ini betul-betul bisa mempromosikan tuh ya, ini luar biasa.
Dan kalau airnya cukup tinggi kita seperti bisa arung jeram ya di sini ya.
Kayak Arung Jeram, kita loncatnya begini ya sampan itu.
Tapi ini membuat kayak.
Banyak ikannya?
Banyak, Pak. Apa?
Apa apa saja ikannya di sini, Pak?
Ini adalah ciri khas ikan ya.
Yang ada itu sekarang kalau secara umum mereka ada, kita kami di sini ini itu dengan adanya lubuk larangan.
Bentuk konservasi masyarakat adat tadi.
Tadi saya lupa menengokkan batas batas apa. Nanti setiap kampung ada itu.
Batas lubuk larangan bagi mereka itu.
Jadi itu dilarang selama 1 tahun sampai 2 tahun, dibongkar sama-sama.
Melalui suatu event.
Kadang-kadang Bupati diundang tuh.
Di dalam itu acara itu.
Bupati sendiri yang pertama kali mencapak jalo ya.
Nah, itu dia.
Jadi Lubuk Larangan itu, Bu,
Contohnya ini, Bu.
Ini kan airnya agak tenang nih, Bu.
Nah, itu disepakati ini menjadi lubuk larangan.
Sungainya ini juga.
Tapi tidak boleh memancing di situ.
Tidak boleh mengambil ikan di situ.
Nanti yang dimaksud Tuk Godang tadi.
Gitu. Nanti ada event-event di mana
Kali Sama-sama kita ngambil ikannya di situ. Bareng-bareng. Apa?
Kalau ciri khas bahasa di sini ya.
Ada barau, ada kapie, ada lelan, ada gariang, ada ikan gadi.
Banyak sekali ikan-ikan yang apa.
Pak Bupati, jadi Pak Bupati tadi mengatakan bahwa jumlah penduduknya.
Bukannya bertumbuh, tapi justru berkurang.
Nah, ini bagaimana, apa penyebabnya, Datuk?
Bahwa ya karena ini kan juga berkaitan dengan kemajuan desa-desa di.
Jadi itulah ya, sebagaimana saya katakan tadi, mengapa masyarakat.
Kata Pak Bupati ada minus.
Itu disebabkan di kampung itu, di negara tidak menjanjikan lagi untuk kehidupan mereka-mereka yang telah berpendidikan.
Inilah tugas kami.
Dan rata-rata anak-anak di sini sudah berpendidikan ya?
Taruhlah dengan adanya.
Sekarang peningkatan ekonomi sedikit banyak, kata Pak Bupati tadi.
Masyarakat itu sudah mulai mengetahui sumber daya manusia itu sangat sangat penting sekali.
Jadi bagaimana kita memberi ruang dan bekerja sama dengan Bupati nanti bagaimana masyarakat itu tidak pindah lagi dari itu, tentu dengan ketersediaan tempat pekerjaan bagi mereka-mereka ini.
Jadi sebagaimana kami harapan kami selama ini.
Kami insya Allah potensi alam kami punya, kekayaan alam kami punya. Kalau ibaratkan, ini mohon maaf Pak Bupati, ibaratkan itik berenang di lautan mungkin.
Mati kehausan.
Kalau katakan seekor ayam bertelur di dalam padi, bukan mati kelaparan, bukan begitu Pak Fauzan.
Tetapi seperti itulah, kami punya potensi alam, tetapi kami secara tradisional, coba itulah kemampuan kami untuk mengelolanya.
Jadi ke depannya sebagaimana yang telah diamanatkan oleh pemerintah zaman saat ini, pemerintah Pak Jokowi dari Presiden sampai Pak Bupati, ini harapan kita adalah perhutanan sosial.
Jadi salah satunya dapat kami raih.
Untuk menjaga hutan kami ini, untuk melestarikan hutan kami ini, dan juga kami bisa mendapat manfaat dari hutan ini.
Mungkin dengan perhutanan sosial ini, lantaran kami ini hukum hidup di wilayah adat, itu harapan kami.
Dapat Bapak Bupati untuk mendorong ini menjadi diperdakan nanti masalah hak dan pengakuan masyarakat adat di daerah kami ini.
Jangan sampai justru anak-anak mudanya mereka pergi tidak mau kembali sehingga justru.
Kemudian dijadikannya nanti Bupati ini harapan juga selama kita Bupati juga apa, dijadikannya ekowisata bagi kami.
Itu satu-satunya nanti harapan kami ini kepada Pak Bupati.
Lumayan ya, cukup banyak harapannya, tapi harus mau tidak mau ya jadi prioritas ya.
Gimana nih, Pak Buk? Karena ini cukup banyak harapan.
Pertumbuhan penduduk minus. Yang kedua, kenapa minus yang dikatakan beliau tadi benar.
Anak-anak yang sudah bersekolah enggan pulang ke rumah.
Karena penghidupan di sini tidak.

Nah, bagaimana upaya pemerintah itu tadi, infrastruktur. Infrastruktur bukan saja jalan, Pak.
Tetapi ini sampan ini kita benahi sehingga orang bisa nikmat kalau dia ikut ke sini.
Buktinya di luar negeri kan ada atapnya, ada apanya ya Bu.
Sekarang kita kan nggak, siapa yang mau duduk seperti ini? Kita benahi.
Nah, inilah saya sudah punya keinginan dulu.

Dan kepala desa di sini saya undang. Saya punya ide begini.
Bagaimana kalau kelompok-kelompok yang ada, entah tiga desa kita jadikan satu.
Kita buka suatu kawasan tuh, kami biayai.
Buat perkebunan di situ, mereka harus meninggalkan desa-desa seperti Muara Bio, maaf nih tuh.
Muara Bio, Batu Sanggan, Gajah Betalut kan sedikit-sedikit tuh.
Jadi kita pindahkan, kita bangun suatu area.
Yang di sekitar sini juga, tapi disepakati arealnya itu.
Kita bangun buatkan perumahan untuk mereka.
Mereka nggak mau.
Kami nggak bisa meninggalkan kuburan nenek moyang kami yang ada di sini.
Bahasanya itu tuh. Nggak mau mereka.
Biarlah Pak kami mati sama-sama di sini dengan nenek moyang kami.
Kami jangan dipindah.
Nah sekarang secara alami aja turun hilang, hilang, berkurang, berkurang, berkurang gitu ya Pak ya.
Itu. Tapi kalau kita pindahkan secara modernisasi mereka juga tidak mau.
Nah, ini upaya kami nanti dengan Tuk Godang.
Menyadarkan masyarakat potensi daerah mana yang harus kita kembangkan.
Masyarakat dipindahkan ke situ sehingga hutan lestari ini tetap kita lestarikan.
Tetapi desa juga kita kembangkan.
Nah, ini yang upaya kita ke depan, Bu.
Ya, kelihatannya memang harus perlu menyamakan visi ya.
Antara ya kepentingan, tapi juga ya masyarakat adat punya keterikatan sendiri terhadap tanahnya kan justru. Jadi, Bu Desi,
Jadi saya

Menyangkut dengan kesejahteraan masyarakat tadi, Bu Desi.
Itulah salah satu mungkin disebabkan oleh tidak adanya keterjaminan mereka untuk tinggal.
Untuk bekerja di kampung itu untuk kehidupan mereka.
Itu makanya berkurang.
Jadi itu bagaimana Pak Bupati katakan peluang-peluang itulah.
Kemudian peluang yang masalah perhutanan sosial ini kami butuh bimbingan, arahan, dan edukasi dari pemerintah.
Apa sih manfaat yang bisa kami dapatkan hutan ini supaya kami ekonomi bisa meningkat.
Sudah kami mulai mungkin apa ini yang kami rencanakan, kami tanam ada aren.
Itu aren rupanya bisa di dalam hutan.
Ini batu sangkan, Bu.
Kita sudah masuk nih.
Ini Batu Sanggan ini desa, ini tempat kelahiran saya.
Ya. Lahirnya beliau di sini.
Sini. Nah, jadi.
Pusat kekhalifahan Batu Sangkarnya di sini.
Jadi di sini ada dulu rumah Sompu, Pak Bupati.
Rumah Sompu Datuk Godang Khalifah Batu Sanggan itu namanya Rumah Panjang.
Buayan, Bu, di dalam itu? Berapa induk?
17 ayunan. Dalam satu rumah.
Dalam satu rumah. Itu dia rumah-rumah Soko Datuk Gadang tu.
Tempat bermusyawarahnya 6 kenegerian yang ada di Khalifah Batu Sangat ini. Di situ dia.
Jadi lantaran musibah kebanjiran tahun 78, rumah itu hanyut, Bu.
Jadi tidak ada dana lagi kami untuk membangun itu.
Ah, itu di sini dulu, Pak. Itu dekat umpun pupuk aur ini di yang apa tuh dulu.
Iya, pas di situ dulu.
Ini, Pak.
Sana itu masih ada orang? Ada.
Ada Pak, lah habis duhun tua dari air, Pak, dah apa.
Iko tanah daratan dulu, Pak, nih. Rumah paling banyak di sini dulu.
Jadi waktu banjir sempat naik berapa meter?
Itu sampai ke atas rumah tuh, Bu.
Itu tahun 78, rumah di Batu Sanggan lebih kurang waktu itu 420 rumah.
Tahun 78 itu hanyut lebih kurang 42 rumah tinggal yang.
Tidak ada, setelah itu ada banjir juga, tetapi lantaran ini masyarakat sudah pindah naik ke atas lebih tinggi sedikit.
Ya, itu sudah mengurangi lah.
Kami tidak munafik. Kami tidak munafik dengan sifat kami. Apa saya mengatakan demikian?
Pak Bupati, mungkin masyarakat kami sudah menengok hasil dari sawit itu sendiri sana.
Ini tantangan bagi kami pemuka-pemuka adat ini. Itu usul-usul bagi mereka-mereka ini.
Tapi Dato Godang ini banyak ide-ide ini semuanya, makanya kita tertarik ya ingin melihat hutan desa Gajah Betalun itu apa-apa saja.
Gajah Petalut itu.
Jadi kenapa gajah bertalut menjadi prioritas gitu ya?
Ini disebabkan juga oleh persyaratan menurut versi undang-undang pemerintah, Pak Bupati.
Yang pertama kebijakan satu peta Nawacita dari Bapak Jokowi itu sendiri, dari pemerintah gitu umumnya.
Kemudian syarat-syarat mereka itu secara hukum dan syaratnya mereka ini sudah penuhi.
Jadi satu-satunya kekhalifahan Batu Sanggan ini yang terdiri enam kenegerian ini yang memenuhi syarat untuk mengajukan hutan adat itu baru Gajah Bertalut.
Butuh waktu berapa lama?
Oh, lama kali, Bu. Sudah 2 tahun kami rencanakan ini.
Depa, setiap jengkal tanah itu kami jalani kembali, kemudian kami petakan dengan bimbingan orang-orang yang apa?
Jadi satu-satunya yang siap untuk pemetaan satu peta hukum-hukum adatnya kembali dibukukan.
Kami ini hukum adat tidak terbukukan, Pak Bupati tahu sendiri. Hukum adat tidak terbukukan.
Dan apalagi kalau jumlah penduduknya semakin lama semakin berkurang, kearifan, pemahaman terhadap wilayah ini kan semakin lama semakin hilang kan nanti.
Yang paling penting itu concern ya, Bu. Kepedulian orang-orang di sini. Ini mah kita punya aset ini sebenarnya. Iya.
Godang ini, Bu. Orang-orang seperti dia ini nggak banyak lagi, sudah langka. Artinya sudah kurang peduli terhadap desanya.
Itu Bu, yang banyak lari ke Jakarta, ke Pekanbaru ya Pak ya?
Saya mau aja Bu Desi, saya tinggal di Pak Kayen Bu Desi.
Tapi satu kali satu minggu, satu kali satu bulan, insya Allah saya ada pulang kampung. Apalagi dengan ada acara-acara.
Apalagi seorang khalifah.
Jadi kemudian mungkin Pak Bupati mungkin saya bilang kemarin sama Pak, ini masalah batas wilayah tadi Pak Bupati. Ya.
Disesuaikan batas wilayah adat itu dengan batas wilayah provinsi dan kabupaten.
Nah, ini makanya satu peta ini kan menjadi concern. Karena kalau tidak kan tumpang tindih, konflik dan lain sebagainya itu kan.
Kota itu banyak untungnya, artinya konflik bisa terkurangi.
Ya kan, konflik itu bisa terkurangi karena satu bahasa antara pemerintah dengan adat.
Tidak bisa lagi diganggu-gugat. Kemudian investor yang masuk juga tidak bisa mengadu domba.
Itu Bu Desi. Yang ketiga, masyarakat ada kepastiannya di situ. Nah, ini yang kita patok dari sekarang. Saya hati-hati dalam tanda tangan suatu surat keterangan ataupun surat sertifikat.
Sangat hati-hati. Begitu saya mau teken, semua kepala dinas saya anu, pertahanan saya undang, dan nenek mamak saya undang. Pas, kalau sudah ada baru saya teken.
Iya, jadi masalah tata kelola.
Ini semua sangat membutuhkan peta yang jelas.
Kepemilikan ya selama ini di Indonesia inilah yang menjadi sumber-sumber konflik ya antar masyarakat, pemerintah, masyarakat adat karena masing-masing memiliki rasa memiliki kepentingan sendiri ya.
Nah, ini saya rasa salah satu cara yang terbaik adalah.
Keinginan.
Tapi harus ada satu peta yang disetujui, tapi.
Penggunaan tata kelolanya juga berarti harus dipahami dan disetujui oleh semua pihak.
Berarti juga pemerintah juga tidak boleh misalnya mengundang investor tanpa.
Jadi kita mulai itu dari RT RW, Bu. RT RW itu harus jelas dulu.
Selama RT RW ini belum fix, kami juga hati-hati untuk mengeluarkan itu. Karena itu akan menimbulkan konflik, pasti itu. Sehingga kami betul-betul dalam melaksanakan pertanahan ini saya betul-betul hati-hati.
Tapi syukur di daerah yang 9 desa, Batu Sanggan dan sekitarnya ini, konflik itu yang terkecil di sini, Pak.
Dibandingkan dari 21 kecamatan yang lain yang ada di Kabupaten Kampar. Nah, ini peran-peran Niniak Mamak Tutuak Gadang ini sangat berperan.
Nah, saya ucapkan terima kasih juga nih, beliau bisa menetralisir bagaimana menjaga kelestarian dan tata kelola batas tanah itu betul-betul akurat.
Walaupun cuma sungai kecil, tapi itu adalah batas-batas alami yang tidak bisa dipindah.
Selama ini Datuk, sumber konflik terbesar ya, apalagi ya antara masyarakat sendiri mau juga pemerintah itu apa-apa saja?
Karena ini kan sekarang kan penting kan untuk menyamakan visi ya, supaya ya tiga bertali ini tetap terikat.
Kalau di masalah tanah wilayah itu ya, batas wilayah adat, sebenarnya kalau orang suatu kenegerian, nenek mamaknya itu mengetahui.
Dengan saja sejarah adat ini dia batas-batas wilayah tidak ada konflik sebenarnya, tidak ada.
Kemudian kenapa saya berani tidak ada konflik di setiap kemasyarakatan itu? Sebab antara satu ke negerinya satu lain itu mereka sudah menyatu.
Kadang-kadang orang Batu Sanggan udah punya istri pula di Tanjung Beringin. Orang Gajah Bertalut ada punya istri di Batu Sanggan.
Jadi mereka ini satu keluarga. Kemudian diikat oleh suatu hukum adat.
Dengan pemerintah sendiri, pemerintah daerah sendiri itu bagaimana? Apa selama ini ya mungkin sebelum-sebelumnya yang dirasakan?
Karena ini kan berarti harus musyawarah, menyamakan visi dan lain sebagainya. Ini apa yang paling susah lah gitu?
Apalagi kalau banyak misalnya investor atau masyarakat pendatang yang datang. Gini.
Ini di luar, mungkin kami bicara sedikit di luar bagaimana Pak Bupati kata tadi ini.
Rantau Pakampar Kiri ini terdiri 5 kecamatan.
Dari satu kecamatan namanya Kecamatan Kampar Kiri dulu Pak Bupati ya.
Jadi sekarang semenjak tahun 2002 sudah dipecah menjadi 5 kecamatan.
Jadi lima kecamatan ini dihukum oleh satu hukum adat, satu kerajaan di Rantau Kiri.
Jadi alhamdulillah satu-satunya yang masih utuh di rantau Kampar Kiri ini hutan secara lestari cuma Kampar Kiri Hulu.
Kekhalifahan Batu Sanggan khususnya Khalifah Ludai yang kedua yang bisa apa.
Jadi yang lain sudah terkontaminasi oleh perusahaan-perusahaan yang oleh pemerintah pusat dahulu. Yang lain sudah
Diberikan izin HPH, HGU, dan segala macam.
Jadi sebenarnya ini kami tidak munafik. Kami tidak munafik dengan sifat kami.
Apa sebab mengatakan demikian? Pak Bupati, mungkin masyarakat kami sudah menengok hasil dari sawit itu sendiri sana.
Ini yang mereka katakan, Bu.
Bu Desi, ini tantangan bagi kami pemuka-pemuka adat ini. Itu usulan-usulan bagi mereka-mereka ini.
Tetapi saya tak bisa, kami bisa, saya buka Anda menyampaikan, ini bukan kita tidak bisa semena-mena.
Hukum negara ada di sini, hukum adat ada di sini.
Kalau kita melihat di televisi, satu-satunya di Riau sungai yang masih asri, yang masih jernih airnya, hutannya masih ada adalah di kita.
Jadi jadikanlah ini sebagai kebanggaan bagi kita.
Nah, ini yang selalu saya sampaikan.
Walaupun sebagian ada mengatakan kita belum merdeka, jalan tidak nyaluh, tidak sampai ke kita.
Kalau Bapak ingin, Bapak Ibu kayak ingin sejahtera secara berkendaraan, kalau Bapak punya uang, belilah tanah di tempat yang ada rodanya.
Jadi kita punya dua kampung. Pertama kampung asli kita di Keripan Batu Sanggan.
Kampung kedua kita bisa beli mobil, itu bisa mungkin di Pekanbaru atau di Lipaken, di mana bukan pada.
Itu usulan saya, Bu Desi, bagi kepada mereka-mereka ini.
Gimana Pak Bup?
Diterima kan usulannya?
Saya kira bagus, idenya itu bagus. Artinya beliau ini sudah melihat ke daerah Kampar Kanan.
Kehidupan mereka di sana memang dengan hasil sawit itu agak sedikit naik, ya kan.
Karena bagaimanapun harga sawit dibandingkan harga karet itu jauh bedanya. Jauh beda. Ya. Jadi gitu, Bu.
Nah, ini kita dorong juga nanti nih.
Datuk dan dengan kepala-kepala desa.
Kalau memungkinkan areal ini yang mungkin tidak melanggar aturan adat dan aturan negara bisa kita kembangkan, why not?
Ini kita akan coba, kita akan kembangkan.
Buat kita kan nggak ada masalah untuk penyediaan bibit segala macam.
Asal jangan melanggar aturan adat.
Jangan melanggar aturan negara.
Kan gitu kan. Jelas di sini tidak boleh lah ya.
Di sini nggak boleh.
Yang kedua, Bu,
Kultur kontur tanahnya kan juga suka susah.
Puncak bukit setinggi itu.
Jadi kalau berkebun juga mikir-mikir.
Iya, kalau untuk merambah hutan untuk ditebang, jadikan sawit juga susah, Bu.
Karena perlu perawatan.
Kalau karet begitu ditanam, tidak perlu perawatan lagi.
Tinggal besarnya aja tuh.
Dan aren juga kan?
Ini luar biasa nih, Bu Desi.
Hutan ini saya indah benar nih.
Saya udah berkali-kali ke sini nih.
Apa pun yang kita buat di sini.
Kalau antara desa dengan desa itu tidak nyambung.
Tidak akan ada peningkatan ekonomi yang real.
Sehingga kita berharap antara desa, kecamatan, dan kabupaten ini terintegrasi.
Bagaimana kita memikirkan daerah-daerah kita ini jangan ada yang tertinggal lagi.
Jangan ada yang terisolir.
bagaimana kita menjajikan daerah daerah kita
memikirkan logo dan tentara dan tentara resmi
acteria datasi visi karena kita melihat hasilnya
Iya.
Iya, jadi kita di tengah-tengah Desa Gajah Bertalut. Terima kasih banyak Pak Bupati dan
Juga Pak Khalifah telah menemani kita. Kali ini kita lihat nih Pak Khalifah Datuk Godang.
Khalifah Batu Sanggang menggunakan pakaian kebesarannya, luar biasa bagusnya. Tapi mungkin
Ada satu pertanyaan dari saya sebelum kita berpisah. Ini kan ya sudah lama menjadi hutan adat.
Turun temurun wilayahnya sudah paham dan kira-kira harapannya seperti apa. Nah, kapan
Kira-kira ini semua direalisasikan, termasuk mungkin secara perdanya bahwa ini betul-betul.
Hutan adat yang harus dikelola dengan semestinya dan tentu saja memperhatikan seluruh aspek yang.
Dibutuhkan oleh masyarakat setempat, Pak Bub? Ya, yang pertama saya ucapkan terima kasih ini kepada CNN dan BRI.
Pada dasarnya kita maunya secepatnya. Artinya perda itu akan kita proses segera setelah kajiannya.
Semua selesai. Kira-kira kapan itu? Kajiannya secara adat, tata negara, sudah komprehensif kajiannya.
Supaya nanti perda ini jangan tarik ulur lagi waktu pengesahannya. Nah, kita berharap akhir tahun ini.
Kira-kira ada berapa persen dan apalagi yang harus secara administrasi diselesaikan?
Sebenarnya secara kajian sudah kita mulai lama, ya. Artinya informasi sudah kita terima banyak.
Tinggal kita memutuskan ini seperti apa kesepakatan kita antara pihak adat dengan pihak pemerintahan ini.
Sehingga nanti begitu perda kita selesaikan, itu semuanya akan terakomodir. Jangan ada lagi.
Pihak-pihak yang tidak terakomodir, baik pihak yang ada di Gajah Bertalut ini, kemudian 9 desa.
Yang ada di Kecamatan Kampar Kiri Hulu ini, masyarakatnya semua menikmati bagaimana perda-perda.
Itu bermanfaat untuk masyarakat kita. Iya, dan yang penting lagi mungkin ke depan kalau setelah jalan.
Ini kan berarti ada aturan hukum, ada penegakan hukum yang harus betul-betul dipatuhi dan.
Diperhatikan ya. Gimana Dato ke depan ini optimis bahwa dengan dijadikannya hutan adat secara resmi.
Kehidupan di sini bisa jauh lebih baik lagi. Yang penting lagi kerjasama yang baik ya antara.
Pemerintah daerah dan juga masyarakat di sini? Jadi kalau masalah itu sudah memang.
Dari tadi saya mengatakan bahwa sudah lama masyarakat ini mengimpikan itu. Tidak sabar.
Lagi, ini yang ditunggu ke satu perda lagi, cuma perda itu aja. Sebab kekhalifahan Batu Sanggan ini.
Sebagaimana Pak Bupati sampaikan tadi, akses jalan kita tidak ada. Satu-satunya jalan adalah melalui.
Air Subayang itu sendiri. Jadi masyarakat ini sangat ketergantungan kepada hutan itu sendiri.
Sebenarnya sejak dulu kala masyarakat itu telah bagaimana dia kearifan lokal yang mereka.
Miliki untuk menjaga hutan ini. Masyarakat pun sadar dengan sesadar-sadarnya bahwa kalau kita merusak hutan itu berarti merusak.
Lingkungan. Sebenarnya saya katakan tadi bahwa hutan itu, tanah itu adalah ibu bagi kami. Jadi tempat kami.
Mengadu, tempat kami meresahkan sesuatu, tempat kami curhat, tempat kami segala sesuatunya. Jadi
Harapan dengan adanya peluang untuk perhutanan sosial yang ditawarkan pemerintah ini, kami ini.
Ini yang kami tunggu sekali sebab satu-satunya Kepala Batu Sanggan ini dengan enam kenegerian yang siap.
Sekarang ini segala sesuatu masalah dari awal sampai akhirnya tinggal menunggu perda itu. Jadi.
Saja gajah bertalut. Tapi harapan kami bukan aja gajah bertalut. Kami minta sekekhalifaan Batu Sanggan ini.
6 kenegerian, 8 desa harus ikut dalam itu sendiri. Itu harapannya. Tahap-tahapnya mau tidak mau ini.
Harus dimulai di sini ya. Dan ini fokus Pak Bub saya lihat ya, infrastruktur tadi kan memang dibutuhkan ya. Itu yang utama. Jadi infrastruktur ini tidak bisa kita elakkan.
Bagaimanapun ini seperti saya katakan tadi, antara desa ke desa ini kan jalan infrastrukturnya nggak ada.
Terputus mereka ini? Ya.
Nah, apa pun yang kita buat di sini, kalau antara desa dengan desa itu tidak nyambung, tidak akan ada peningkatan ekonomi yang real.
Sehingga kita berharap antara desa, kecamatan, dan kabupaten ini terintegrasi.
Bagaimana kita memikirkan daerah-daerah kita ini jangan ada yang tertinggal lagi, jangan ada yang terisolir.
Sekarang seperti yang dikatakan oleh Datuk Wadang tadi, infrastruktur yang ada infrastruktur air.
Sampan, piau kalau bahasa sini kan.
Nah, kalau piaunya nggak ada, susah.
Apalagi kalau itu banjir, udah susah.
Komunikasinya udah susah.
Apalagi telekomunikasi juga tidak jalan.
Jadi saya berharap dengan adanya kunjungan dari BRI dengan CNS di sini, Datuk Godang juga sebagai pucuk adat di Kekhalifahan Batu Sanggan. Ya.
Sudah sepakat dengan pemerintah Kabupaten Kampar, kita bersama-sama dengan kepala-kepala dinas, banyak sekali ini.
Ketua Bapeda, asisten kepala dinas, saya ajak semua.
Sini Pak Camat, Pak Kepala Desa, kita sepakat sama-sama bagaimana kita mengembangkan daerah kita ini.
Jangan ada lagi nanti saya mendengar kami daerah tertinggal, daerah terisolir.
Nah, ini yang kita kembangkan dari sekarang.
Yang kedua, saya minta kepada seluruh masyarakat kesadaran untuk memelihara hutan.
Itu yang paling penting, Bu Desi.
Jangan sampai ada pihak-pihak tertentu secara komersil, saya ulangi lagi secara komersil tuh.
Jangan kita perjualbelikan hutan ini demi untuk kepentingan sendiri.
Jadi hutan ini dimanfaatkan untuk kepentingan dan kesejahteraan masyarakat secara keseluruhan.
Anak kemenakan, anak cucu kita memanfaatkan hutan ini.
Jadi kita lestarikan hutan ini, bagaimana caranya itu ada dalam perda.
Nah, itu yang kita harapkan.
Iya, dan kita harapkan kerjasamanya juga baik, visinya itu sama, sehingga semuanya jalan sesuai yang kita inginkan.
Ya. Hutan dilestarikan dengan binatang dan kekayaannya.
Semua satuannya itu terpelihara dan juga tidak ada pencemaran di sungai yang paling ini indah sekali, sungainya itu bersih sekali.
Jadi sayang kalau misalnya nanti dikembangkan untuk pariwisata yang ada malahan merusak, ini juga harus hati-hati.
Sekali lagi Pak Bupati, terima kasih banyak dan juga Dato Godang ya, terima kasih banyak, luar biasa ya perjalanan kita kali ini.
Sebuah avontur ya yang tidak terlupakan.
Ya, kita setelah ini.
Mungkin akan melihat apa apa saja bentuk kerjasama yang bisa dijalin khususnya dengan mungkin fasilitator atau NGO.
Supaya perkembangan di daerah ini memang sesuai dengan apa yang diinginkan oleh masyarakat setempat.
Dan juga tentu saja sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Nah, kalau ini jadi, maka ini akan jadi yang pertama di Riau sebenarnya untuk mencoba meyakinkan para pihak bahwa ketika masyarakat diberi kesempatan.
Diberi peluang dan dukungan, niscaya mereka bisa mengelola.
Ya, salah satu LSM yang membantu ya mengelola, mengembangkan daerah ini menjadi hutan adat adalah Rahmat Hidayat ya, manajer regional dari WRI.
Dan di sini ada market dari daerah ini.
Tadi kita sudah menelusuri sungai Subayang, tapi untuk mendapatkan gambaran keseluruhannya kita bisa lihat di sini di market yang sudah disiapkan oleh teman-teman.
Jadi Rahmat, apa yang kita bisa lihat di sini dan kira-kira ini apa kaitannya dengan pengembangan daerah ini menjadi hutan adat yang lestari dan secara ekonomis bermanfaat bagi masyarakat?
Ya, jadi maket ini sebenarnya upaya untuk lebih menyederhanakan, Mbak, pengetahuan.
Juga bagaimana masyarakat bisa paham seperti apa konteks keruangan wilayah mereka.
Kita dari tadi lewat Sungai Subayang ini, kita berada di posisi di sini. Iya.
Kita di sini posisi kita dan inilah lanskap dari Gajah Bertalut.
Ini beda hijau muda dan hijau tua dan ada oranye itu.
Yang hijau tua ini disebut masyarakat sebagai Rimbogano.
Rimbaugana itu bahasa Indonesianya hutan primer.
Nah, sedangkan yang sudah muda.
Ini kebun-kebun karet masyarakat.
Nah, yang agak orange ini pikiran mereka untuk cadangan.
Tapi juga sampai saat ini fungsinya sama dengan Rimbo Gano, jadi tetap dilindungi.
Dan ini yang 4.000 hektar itu di sini.
Betul, ini yang 4.414 hektare yang dalam proses pengusulan untuk menjadi hutan adat.
Nah, kalau ini jadi, maka ini akan jadi yang pertama di Riau sebenarnya untuk mencoba meyakinkan para pihak bahwa.
Ketika masyarakat diberi kesempatan, diberi peluang dan dukungan.
Niscaya mereka bisa mengelola.
Dari tutupan Citra Landsat, kita tracking 20 tahun ke belakang.
Artinya masyarakat mampu mengelola kawasannya dengan baik.
Nah, berbeda dengan misalnya perusahaan atau yang lainnya yang memang ya tidak berkelanjutan.

Beranjak dari ketika menjelaskan peta datar.
Kok ini bukunya seperti ini?
Jadi akhirnya disepakatilah bersama kelompok perempuan dan kader peta desa.
Dibuatlah maket tiga dimensi supaya lebih jelas.
Peta ini juga digunakan oleh pemerintah desa untuk membuat perencanaan kampungnya, Mbak.
Jadi bahasa kami tata ruang mikronya.
Jadi kenapa warnanya berbeda-beda, ini bagian dari keruangan yang mereka pahami.
Jadi ada ruang sungai seperti di sini.
Ada ruang pemukiman yang warna ini.
Ada ruang perkebunan atau petalangan.
Ada ruang untuk tanah yang dilindungi.
Dan ada ruang Rimbogano yang memang harus dijaga jangan sampai rusak.
Nah, konsep kearifan tradisional ini menjadi dasar bagi masyarakat untuk.
Mereka satu meyakinkan para pihak.
Bahwa mereka mampu.
Yang kedua juga, dengan ada peta ini.
Ini bagian untuk menyelesaikan konflik-konflik antara wilayah-wilayah yang berbatasan.
Nah, dengan adanya ketahuan kalau di Kampar itu ada istilah.
Tanah berkelerengan, air berkecucuran.
Jadi kalau ini Mbak, ini punya tetangga nih. Ini punya kita. Jadi rata-rata batasnya adalah batas.

Yang kedua, fungsinya ini juga untuk pengakuan. Dengan
Ada gambar ini, Pak Bupati bisa melihat, oh iya memang betul.
Ini wilayahnya seperti ini perbukitan sehingga harus dijaga.
Yang ketiga, untuk perencanaan kampung.
Nah, jadi di mana mau ditanam karet, di mana mau ditanam coklat, di mana mau ditanam aren, basisnya adalah ini.
Tidak mungkin menanam di kawasan-kawasan yang lereng.
Tapi mereka akan menanam, maka yang datar relatif menjadi kebun.
Ini menarik ya Rahmat, karena dalam perjalanan kita di sini tampaknya Datuk Godang, Khalifah itu.
Paham sekali di mana bagian wilayahnya, sungainya, dan bahkan kita lihat ini sungainya juga punya namanya sendiri.
Nah, ini relevansi atau signifikasi dari peta itu sendiri.
Ini kan ada ide untuk membuat satu peta dan supaya ke depan tidak ada ketumpang tindih konflik.
Nah, ini apa relevansinya dan konteksnya supaya rencananya itu bisa dilaksanakan?
Kenapa kami menyebutnya itu PD, inisiatif satu peta di level desa.
Di tingkat nasional, tumpang susun peta bisa berjalan.
Tetapi yang terpenting adalah apakah itu bisa diaplikasikan atau tidak.
Kami mencoba membangun di bawah dulu, melakukan tumpang susun peta, melakukan pemetaan partisipatif, melakukan proses kesepakatan batas wilayah.
Kalau ini jadi, maka nanti desa berikutnya dilakukan hal yang sama. Akan terkumpul di kecamatan.
Satu kecamatan selesai. Selesai itu satu kabupaten, satu provinsi.
Harapannya nanti akan jadi satu Indonesia yang memang betul-betul satu peta yang terimplementasikan.
Bukannya satu peta dalam dokumen, tapi satu peta dalam implementasi.
Rujukan bagi siapa pun ya.
Betul. Siapa pun pemimpinnya dengan data-data ini, dengan praktek di lapangan, saya yakin ini bisa memberi manfaat yang luar biasa.
Menarik sekali. Nah, selain itu mungkin kita sambil jalan ya.
Karena ini menarik sekali ini.
Desa ini ada sekitar 130-an rumah ya yang ada di sini dan ya betul-betul di tengah-tengah hutan.
Salah satunya cara untuk keluar adalah menggunakan sampan dan dikelilingi oleh hutan yang selama ini menjadi sumber hidup masyarakat itu sendiri.
Mungkin kita sambil cerita ya, apa kira-kira yang sekarang ini dilakukan ya untuk memfasilitasi supaya hutan adat ini.
Betul-betul sesuai dengan yang direncanakan.
Ya, Bung Rahmat.
Kita lihat kan dari pemerintah daerah juga kan ingin ya membantu memajukan desa ini, dan dari masyarakatnya juga semua inginlah istilahnya menjadikan ini sukses sebagai hutan adat.
Apa apa saja yang masih perlu difasilitasi dan perlu dibantu lah?
Saat ini sebenarnya.
Kaamatan.
Pembuatan profil sudah selesai, tinggal yang dibutuhkan adalah tim verifikasi di tingkat kabupaten.
Kenapa tim verifikasi ini sangat penting?
Karena ketika tidak ada tim verifikasi, tidak ada dasar hukum untuk menentukan ini jadi hutan adat.
Yang kedua, untuk beberapa wilayah hutan adat di dalam kawasan hutan negara harus ada perda, Mbak.
Jadi kami dengan teman-teman, ada Aman, ada Hakiki, Jikalahari, Walhi.
Kemudian juga pelopor, scale up, mencoba mendorong untuk menginisiasi perda perlindungan dan pengakuan masyarakat hukum adat se-Kabupaten Kampar.
Kami tidak melihat hanya di Gajah Bertalu, tapi konteksnya adalah konteks Kampar.
Kenapa? Karena di Kampar itu potensi hutan adat cukup luas, lebih 200 ribu hektar.
Dan itu juga sudah terbuktikan ketika dikelola masyarakat mereka bisa dan baik hutannya.
Manfaat.
Nah, memang proses yang di kawasan hutan kami masih terus menegosiasikan dengan teman-teman di Kementerian Kehutanan.
Karena ini juga kawasan konservasi sehingga mau tidak mau harus ada proses koordinasi, harus koordinasi dan bagaimana titik temu pengelolaan.
Sedangkan untuk yang di APL itu sudah tinggal sedikit lagi.
Ketika verifikasinya sudah berjalan, Pak Bupati akan tanda tangani ini.
Dan mudah-mudahan ini kalau bahasa orang Melayu akan pecah.
Telur pertama bagi Riau.
Karena Riau salah satu inisiator untuk lahirnya MK.
Nah, tapi di Riau belum ada satupun hutan adat yang sudah direkognisi.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi alat pemantik untuk bergeraknya hutan-hutan adat di kabupaten-kabupaten yang lain.
masih banyak desa desa lain
Banyak sekali.
Iya, masih sangat banyak.
Tapi apa yang selama ini Rahmat sendiri melihat menghambat ya jalan proses seperti ini?
Dan apa yang
Tiba-tiba ya mungkin mengubah ya.
Bahwa keinginan itu bisa diakomodir dan ya kita harapkan perdanya segera dikeluarkan.
Nah, memang masalah terbesar di Riau sampai hari ini kan persoalan tata ruang yang belum selesai juga.
Ini emang jadi salah satu faktor.
Tapi ketika bupatinya berani membuat inisiatif dan berani kemudian, oke, ini kewenangan bupati.
Itulah yang kenapa di Kampar gerakan jadi sangat cepat.
Pak Ajis sebagai bupati baru sangat progresif.
Beliau kemudian, hayo.
Kita coba buktikan bahwa Kampar bisa.
Dan kita kemudian mendorong inisiatif itu.
Karena urusan hutan adat lebih banyak sebetulnya ditentukan oleh kabupaten.
Bukan di level provinsi.
Nah, kalau bupatinya oke, masyarakatnya oke, saya pikir ini bisa ketemu dan jadilah hutan adat yang menjadi harapan masyarakat adat.
Ya, dan sebenarnya harapan yang dimiliki oleh masyarakat di sini itu tidak terlalu pelik lah istilahnya.
harusnya tidak terlalu sulit
Harusnya tidak terlalu sulit untuk dipenuhi ya.
Karena mereka sudah membuktikan bahwa mampu memelihara kelestarian hutan ini dan juga bahkan lebih baik ya dari apa yang selama ini dikelola.
Rahmat, kira kira bisa ini suatu hari.
Kita begitu banyak ya hutan adat yang dimiliki itu.
Bit by bit kita bisa ya seharusnya menjaga kelestarian. Betul.
Kehadiran masyarakat adat.
Jadi saya pikir zaman baru kehutanan Indonesia adalah di masyarakat adat.
Karena mereka lah yang sudah berpuluh-puluh tahun mempraktekkan.
Kearifan lokal, teknologi yang sederhana.
Kemudian juga tata cara pengaturan yang selaras dengan alam.
Jadi mereka memandang hutan tidak hanya semata-mata tegakan kayu atau isi tambangnya.
Tetapi mereka melihat hutan sebagai bagian dari, kalau bahasanya Pak Khalifah tadi, pasar.
Kita butuh sayur ada.
Butuh obat-obatan ada.
Butuh apalagi energi ada.
Jadi semua disediakan oleh hutan.
Nah, sehingga memang mereka punya harmonisasi antara masyarakat dengan hutannya.
Memang juga tidak bisa dipungkiri ketika semua produk-produk masyarakat harganya rendah.
Yang harus dibantu.
Iya, sehingga mereka tidak melihat ya udah tergampang tuh kayu.
Karena kayu kapan pun bisa ditukar.
Nah, inilah memang salah satu.
Yang harus didorong alternatif pendapatan lain masyarakat.
Atau ya sudah kita jual saja lahannya.
Nah, itu jadi masalah.
Rahmat, terima kasih banyak ya.
Sebuah pelajaran bagi kita semua.
Bahwa ya ternyata hutan yang kita miliki itu begitu banyak.
Tapi yang lebih penting lagi menjaga, melestarikannya.
Dan sebenarnya yang paling tahu ya menjaga kelestarian hutan dan mengelolanya itu adalah masyarakat yang sudah turun temurun.
Tinggal di sini dan mereka ya memang merasa ya inilah rumah dan memilikinya.
Tidak mungkin akan dirusakkan.
Iya. Betul, Mbak.
Sekali lagi, Rahma.
Terima kasih. Terima kasih.
Kita sambil lihat-lihat lagi ya.
Katanya di sini durennya.
Kita cari durian runtuh ya. Baik.